Tim PSM Makassar yang akan melakoni laga tandang melawan tim Persegres Gresik United.
Mewaspadai banyaknya kartu kuning pemain Juku Eja.
Pelatih kepala PSM Robert Rene Alberts mengingatkan anak asuhnya.
Agar tidak melakukan pelanggaran yang tidak penting.
PSM Makassar melakukan latihan terakhir pada Kamis petang lalu.
Di Stadion Andi Matalata Makassar sebelum berangkat ke Gresik.
Tim Juku akan bertandang melawan tuan rumah Persegres Gresik United akhir pekan ini.
Dalam latihan ini, pelatih kepala mereka, Robert Rene Alberts, memberi arahan khusus kepada pemainnya.
Agar bermain lebih tenang dengan menggunakan skema permainan bola pendek dari kaki ke kaki.
Selain itu, Alberts khawatir akan banyaknya jumlah kartu kuning pemainnya.
Hingga pekan ke-7 Liga 1 seperti Zulkifli Syukur, Titus Bonai, Reva Adi, dan Willem Jan Pluim.
Ia pun menginstruksikan agar Hamka Hamzah dan kawan-kawan.
Tidak melakukan pelanggaran yang tidak perlu agar terhindar dari kartu kuning.
Alberts tak ingin kehilangan pemain utama saat menghadapi Persipura Jayapura di Makassar.
Seusai duel di Gresik pada minggu ini.
Hindari kalau kartu kuning, apalagi di laga-laga panas, apalagi kita memperjuangkan tempat. Namun kalau misalnya mendapat kartu kuning yang tidak perlu, tidak seharusnya, itu yang tidak bisa diterima.
Contoh menendang bola, buka baju, atau berteriak ke wasit.
Hingga kini, tim PSM Makassar masih kokoh berada di puncak klasemen Liga 1.
Dengan mengoleksi 16 poin dari 7 laga yang dilakoninya.